Dan untuk mengetahui seperti apa kondisi Jepang saat ini, kita telah terhubung dengan warga negara Indonesia Elza Firdiani Sofia.
Yang kini tengah melakukan studi di Tohoku University.
Mbak Elza, selamat pagi. Seperti apa kondisi di Jepang saat ini setelah pemerintah menetapkan status tanggap darurat hingga 6 Mei mendatang?
Untuk saat ini, pertama-tama daerah yang melakukan tanggap darurat sebelum pusat memberlakukan tanggap daerah itu di daerah Hokkaido.
Kemudian dilanjutkan oleh daerah Osaka. Kemudian pusat menyusul, kemudian yang kemudian memberlakukan tanggap darurat di daerah Tokyo dan sekitarnya, kemudian diikuti oleh daerah-daerah lain.
Warga diminta untuk tidak keluar rumah kecuali untuk berbelanja dan bekerja, terutama untuk yang bekerja di fasilitas umum ya, seperti supermarket, bank, dan beberapa kantor yang memang harus buka karena memang pelayanan publik.
Kemudian sekolah dan universitas sudah ditutup karena ada beberapa kasus COVID-19.
Ini yang menimpa anak kecil di usia di bawah 10 tahun.
Kemudian semua tempat hiburan dihimbau untuk ditutup.
Dan untuk toko-toko dan restoran untuk tempat makan telah diberlakukan jam malam.
Jadi semuanya sudah harus tutup kira-kira jam 8.
Serta larangan untuk keluar rumah pada akhir pekan.
Terutama untuk hal-hal yang kurang penting seperti berjalan-jalan keliling kota itu sudah diimbau untuk tidak dilaksanakan.
Kemarin kalau tidak salah saya melihat menonton TV.
Berita di TV.
Ada yang mewawancarai orang yang sedang berjalan di kota itu.
Mengapa berjalan di kota, kenapa.
Apakah Anda tahu ada larangan untuk tidak keluar di akhir pekan dan lain sebagainya.
Jadi benar diberitakan kepada masyarakat bahwa keluar di akhir pekan itu sudah dihimbau untuk dilarang oleh pemerintah.
Untuk transportasi umum tetap berjalan seperti biasa.
Tapi memang sepi banget sih ya.
Saya ke kota itu udah memang.
Jarang banget orang yang ada dan biasanya anak kecil juga dihimbau untuk tidak keluar rumah.
Jadi sebagian besar yang keluar juga hanya orang tuanya saja. Terima kasih.
Dari gambar ini terlihat Jepang ini sangat sepi sekali ya.
Lalu saat ini sedang musim liburan atau Golden Week di sana.
Seperti apa suasananya?
Dan masihkah ada tempat wisata yang dibuka atau warga yang berlibur?
Untuk Golden Week, biasanya Golden Week itu musim liburan yang paling ditunggu-tunggu ya.
Terutama bagi pelajar.
Karena masalahnya lumayan panjang.
Ada yang kembali ke rumahnya masing-masing.
Sama orang tua asal kotanya masing-masing.
Ada yang berlibur ke tempat-tempat wisata ya.
Jadi untuk tempat wisata yang sering diminati seperti Disney dan Universal Studio Japan itu sudah ditutup.
Dari bulan Maret lalu.
Kemudian mall untuk setidaknya untuk di kota tempat saya tinggal itu ditutup saat akhir pekan.
Kemudian untuk Golden Week kita juga dihimbau untuk tidak berpergian dan pulang kampung gitu.
Jadi memang harus di rumah saja sebisa mungkin.
Dan kemudian yang saya lihat kuil-kuil tidak ditutup ya.
Untuk kunjungan pribadi.
Tapi untuk perkumpulan dalam jumlah besar itu juga dilarang sih sebetulnya.
Kemudian di masa Golden Week ini, karena libur jadi panjang banget ya.
Jadi liburnya jadi lebih awal.
Ada kemungkinan kalau untuk sekolah seperti sekolah menengah.
Sekolah dasar itu untuk tidak ada libur musim panas.
Tapi tetap sekolah seperti biasa kalau keadaan sudah mulai membaik.
Saya dengar ada berita seperti itu, tapi kita masih belum tahu pastinya.
Baik, lalu Elza, di bulan puasa ini bagaimana?
Elza menjalani ibadah puasa di Jepang khususnya di masa pandemi COVID-19 ini.
Ada suka duka apa pada bulan Ramadan kali ini?
Untuk bulan Ramadan kali ini ya Mbak ya.
Jadi kalau setiap bulan Ramadan.
Itu di komunitas Indonesia yang ada di Sendai ini.
Kita suka membuat acara buka bersama ya untuk warga Indonesia.
Maupun untuk komunitas Muslim beda negara yang ada di kota Sendai ini.
Jadi setiap akhir pekan ada kelompok warga yang memasak.
Untuk buka bersama.
Kemudian dibagi-bagikan untuk dinikmati bersama untuk buka puasa.
Tetapi karena himbauan dari pemerintah ya untuk tidak berkumpul.
Semua acara Ramadan.
Kita kali ini dibatalkan.
Kecuali pengajian online.
Jadi semua pengajian dilaksanakan online.
Buka bersama juga cuma bagi-bagi takjil atau bento ya.
Untuk buka bersama, tapi dibawa pulang untuk dinikmati masing-masing.
Dan kemudian biasanya untuk.
Biasanya juga kita sholat Id nantinya berjamaah ya.
Tapi untuk tahun ini kita kurang tahu juga sepertinya untuk sholat Id yang.
Sepertinya akan dibatalkan juga, Mbak.
Begitu juga dengan ngumpul-ngumpul di KBRI.
Sepertinya juga akan dibatalkan tahun ini.
Ya, agak sedih juga sih banyak yang dibatalkan.
Tapi jadi bisa lebih fokus ibadah di rumah.
Dan juga sholat tarawih juga semuanya dilaksanakan di rumah.
Jadi untuk jamaah sepertinya tidak ada sih Mbak ya.
Saat ini lumayan sedih juga.
Baik, Elza, selamat berpuasa dan jaga kesehatan selalu.
Terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.